MM 21 tahun diperiksa Polsek Urban Wonomulyo, Kabupaten Polewali Mandar, Kamis lalu.
Mahasiswi salah satu akademi keperawatan ini ditangkap polisi pada Kamis pagi.
Setelah diketahui membuang jasad bayi yang baru dilahirkannya.
Jasad bayi tersebut dibuang di pekarangan kosong yang dimanfaatkan warga sebagai tempat sampah.
Saat polisi melakukan olah tempat kejadian perkara.
Jasad bayi berjenis kelamin laki-laki ditemukan dalam kondisi sudah membusuk terbungkus kantong plastik.
Diketahui MM melahirkan bayinya dalam kamar kos di Kelurahan Sidodadi, Kecamatan Wonomulyo, Polewali Mandar pada tanggal 13 Juni lalu.
Usai membuang bayi yang baru dilahirkan, MM langsung pulang ke kampung halamannya.
Di Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan dan kembali ke kamar kosnya pada Kamis kemarin.
Permasalahannya ini kan dia.
Melahirkan ada bayi pada tanggal
Itu istri saya dengan anak-anak kos mendengarkan suara bayi.
Diduga dia ya Pak?
Sudah dia yang melahirkan.
Setelah pemeriksaan di puskesmas juga, dari para perawat itu mengatakan bahwa dia sudah melahirkan.
Salah satu teman MM mengaku sempat curiga lantaran melihat ceceran darah di lantai kamar kos.
Namun MM berdalih ceceran darah tersebut berasal dari dirinya yang sedang haid.
Dengar gitu suara bayi.
Temannya lagi satu keluar lari.
Saya keluar maka juga.
Di sini maka duduk-duduk.
Pas keluar, nalap-lap mi itu darahnya.
Polisi menyatakan terungkapnya kasus buang bayi ini berawal dari
Kecurigaan saat MM menggunakan kartu identitas orang lain ketika hendak memeriksakan diri ke puskesmas.
Petugas kesehatan yang curiga langsung melaporkan hal tersebut ke polisi.
Dari hasil olah tempat kejadian perkara dan pemeriksaan saksi-saksi,
Terungkap MM mengalami pendarahan karena baru saja melahirkan.
Polisi masih melakukan penyelidikan untuk memastikan keterlibatan orang lain dalam kasus ini.
Polisi memastikan jasad bayi yang dibuang adalah hasil hubungan gelap.
Polewali Mandar, Sulawesi Barat.